Saya rasa saya udah gak ada urusan lagi sama Pak Alex.
Jelas Bu Nawang masih ada urusan dengan saya.
Karena penyebab kecelakaan pangeran itu adalah anak ibu.
Maksud Pak Alex apa ya?
Ya, karena Putri, pangeran bisa jatuh dari jembatan itu.
Pak, saat kejadian itu Putri gak ada di tempat kejadian.
Putri ada di rumah sama saya.
Tapi asal Bu Nawang tahu bahwa HP Pangeran Gio Nathanio.
Sama pacar gue Baby Kriwil Dinda.
Udah resmi jadian.
Mas denger kan, Mas?
Ya, selamat ya, selamat.
Ini tuh rumah sakit.
Sorry, gue tuh saking senengnya sampai lupa keadaan tau ya.
Habis gue bahagia banget jadian sama lo.
Gak apa-apalah kita malu sekali-sekali.
Udah sering malu-malu kayak gini.
Sekarang gue harus gimana coba?
Gue pengen banget ada di sisi pangeran.
Sampai dia bangun dari komanya.
Kalau aja Om Alex izinin gue dampingin pangeran.
Gue janji gue gak akan berhenti ngomong sedetik pun.
Sampai pangeran bangun dari koma.
Riz, lo masih simpen gak?
Handly record yang biasanya kita pakai.
Pas mata kuliah pelajaran.
Ilmu komunikasi massa.
Masih? Kenapa emangnya?
Buat rekam suaranya Putri.
Terus kita taruh di bawah bantalnya pangeran.
Biar pangeran bisa denger berulang-ulang suaranya Putri.
Gak nyesel gue milih lu.
Pinter banget sih.
Terus Om Alex nemuin rekaman suara gue gimana?
Sama suster yang rawat pangeran.
Untuk kerjasama dengan kita.
Dokter udah tahu siapa gue.
gue sahabatnya begitu ya
Gak nyangka.
Rizky mau berkorban sampai segitunya.
Supaya pangeran bisa sadar.
Kenapa sampai jam segini Linda belum datang juga sih?
Bu Nawang sudah penuhin janji Bu Nawang ke saya.
Maksud Pak Alex apa ya?
Terus kenapa Pak Alex bisa ada di sini, Pak?
Oh, atau jangan-jangan Linda ngajakin saya ke sini untuk ketemuan atas perintah Pak Alex.
Saya kira kita nggak perlu bahas soal itu.
Yang jelas saya cuman mau kalau Bu Nawang bisa kasih tahu anak Bu Nawang si Putri untuk jauhin pangeran.
Karena kalau dia masih nekat untuk deketin pangeran, Bu Nawang tahu sendiri kan akibatnya.
Pak Alex nggak perlu ngancam saya.
Saya sama Putri ya, Pak.
Karena saya tahu apa yang baik untuk dilakukan Putri.
Bagus. Bagus kalau begitu. Kalau Bu Nawang sudah tahu.
Satu lagi, pertunangan Mel dan Pangeran akan terus berlanjut.
Walaupun Mel sudah ketahuan kalau dia pura-pura buta.
Dan saya kira tidak ada celah lagi buat anak ibu bisa mendekati pangeran.
Jangan harap Putri bisa deketin pangeran lagi.
Pak Alex ya. Pak Alex tuh benar-benar keterlaluan, Pak.
Karena Putri selalu ada aja cara untuk bisa deketin pangeran.
Harusnya Pak Alex itu mengingatkan calon mantu Bapak.
Karena dia udah membohongi banyak orang, Pak.
Termasuk anak Bapak, Pangeran.
Karena saya tahu cintanya begitu besar buat pangeran.
Sehingga dia bisa mengorbankan apa pun untuk mendapatkan cinta pangeran.
Saya rasa saya udah gak ada urusan lagi sama Pak Alex.
Jelas Bu Nawang masih ada urusan dengan saya.
Karena penyebab kecelakaan pangeran itu adalah anak ibu.
Maksud Pak Alex apa ya?
Ya, karena Putri, pangeran bisa jatuh dari jembatan itu.
Pak, saat kejadian itu Putri gak ada di tempat kejadian.
Putri ada di rumah sama saya.
Tapi asal Bu Nawang tahu bahwa HP pangeran, panggilan terakhirnya adalah berasal dari Putri.
Terima apa yang Pak Alex katakan tentang Putri.
Ini tuh benar-benar menyakitkan buat aku.
Hidupnya udah terlalu banyak menderita karena rasa cintanya ke pangeran.
Kali ini aku gak akan membiarkan Putri dihina, bahkan disakiti lagi oleh siapa pun.
Putri pasti akan tetap nekat untuk nemuin pangeran.
Karena Putri pasti ngerasa kalau dia itu harus dampingin pangeran.
Seperti apa yang pernah pangeran lakukan ke dia saat Putri kecelakaan.
Kalau bukan gara-gara pangeran yang mendonorkan darahnya untuk menyelamatkan Putri.
Aku pasti udah telepon Putri untuk bilang ke dia supaya jauhin pangeran.
Sumpah gue masih salut banget sama ide lu, pacar.
Kita-kita aja sampai gak ada yang ngeh loh.
Sampai gak ada kepikiran buat ide itu.
Sumpah bener-bener jenius banget.
Kalian udah dukung gue.
Gue sama Ata dengan senang hati kok bantuin lo, Put.